Bendahara Umum PBNU sekaligus politisi PD Perjuangan Mardani Maming.
Resmi ditetapkan masuk dalam daftar pencarian orang atau DPO KPK.
Status Maming sebagai salah satu DPO KPK berlaku sejak hari ini, 26 Juli 2022.
Juru bicara KPK Ali Fikri menyebut pihaknya telah resmi menyerahkan surat permohonan DPO Maming.
Kepada Bareskrim Mabes Polri.
Maming dianggap tidak kooperatif dengan mangkir dua kali dari pemanggilan KPK.
Yakni pada 14 dan 21 Juli lalu.
KPK juga menyatakan pra-peradilan tidak lantas meniadakan penyidikan yang berlangsung.
Mardani Maming ditetapkan sebagai tersangka atas kasus dugaan penerimaan hadiah.
Atau janji saat dirinya masih berstatus Bupati Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan.
Jadi sejak ditetapkan sebagai tersangka.
KPK sebelumnya telah melakukan pemanggilan sebanyak dua kali.
Yaitu tanggal 14 dan tanggal 21 Juli 2022, namun yang bersangkutan tidak hadir.
Dan betul ada surat yang diajukan kepada KPK dengan alasan pra-peradilan.
Padahal sesungguhnya pra peradilan itu tidak ada satu norma hukum pun.
Yang kemudian itu menghentikan proses penyidikan.
Sehingga kami nilai alasan itu tidak.
Kooperatif gitu ya.
Tidak ada alasan yang dapat dibenarkan oleh hukum terkait dengan ini.
Sehingga proses penanganan perkara tetap berjalan.